Dan ini masih terkait peristiwa kecelakaan lalu lintas.
Mendahului dari bahu jalan sebuah ambulans yang sedang mengangkut jenazah.
Terlibat tabrakan beruntun.
Kecelakaan yang menyebabkan 6 orang mengalami luka-luka ini.
Menambah kemacetan di ruas jalan tol Palikanci ke arah Jawa Tengah.
Sejumlah petugas dari Jasa Marga Tol Palikanci Cirebon ini.
Mengevakuasi sejumlah korban kecelakaan yang terjadi di ruas kilometer 204 pada Sabtu malam.
Kecelakaan beruntun ini melibatkan sebuah ambulans yang membawa jenazah.
Dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah dan menghantam bagian belakang truk.
Yang tengah berhenti di sisi jalan tol.
Dua kendaraan yang mengikuti di belakang ambulans tidak dapat mengantisipasi.
Sehingga terjadi tabrakan beruntun.
Korban yang mengalami luka akibat benturan dilarikan ke rumah sakit Mitra Plumbon.
Sedangkan jenazah yang berada di dalam ambulans dipindahkan ke ambulans milik Jasa Marga.
Oh, numbur dari belakang. Belakang. Kenceng nggak? Kenceng. Oh.
Terus yang meninggal?
Meninggal nggak ada.
Tiba-tiba baru berapa menit, tiba-tiba kendaraan ambulan yang terlihat dari arah Jakarta menuju arah Jawa.
Dia kecepatan tinggi karena sehubungan jalan ini padat, langsung mengambil arah kiri.
Kemungkinan entah ngantuk atau dia mengambil bahu jalan, menabrak.
Langsung kendaraan yang sedang berhenti, kendaraan truk.
Kepolisian meminta keterangan para korban luka dan sopir truk.
Akibat kecelakaan ini sempat mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang di ruas tol Palikanci.